Merespon tingginya minat di segmen komputer gaming, tidak sedikit produsen laptop yang serius menciptakan produk khusus untuk bermain game.
Pengembangan pun terus dilakukan untuk mengikuti tren bermain game di laptop ini, termasuk desain yang semakin hari semakin tipis.
Informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Berkembangnya komunitas gamer dan maraknya kompetisi electronic sport meningkatkan minat masyarakat untuk bermain game online.
Di sisi lain, produsen komputer terus berinovasi untuk memanjakan para gamer.
Peminat laptop khusus gaming mulai meningkat di tanah air.
Keringkasan dan mobilitas sebuah laptop menjadi alasan banyaknya gamers mulai melirik laptop khusus bermain game. Dari market.
peminat laptop khusus gaming mulai meningkat di tanah air
Dengan Predator Triton 700, raksasa komputer asal Taiwan Acer berinovasi mengeluarkan laptop gaming yang diklaim memiliki desain unik dan super tipis dengan ketebalan 18,9 mm, berat 2,4 kg.
Tak hanya terjadi di antara gamer, kompetisi dalam berinovasi juga terus dilakukan oleh produsen laptop gaming.
Masih dari raksasa komputer Taiwan, Microstar International atau MSI.
Memiliki MSI GS63 VR7RG, mengandalkan bodi lebih tipis dengan ketebalan 17,7 mm dan berat.

ini adalah laptop laptop yang menarik untuk ukuran

In a laptop. It's never been done before, but it's finally here.
Tak hanya berinovasi dari sisi ukuran dan hardware.
Performa kedua laptop gaming ini juga tak kalah dengan laptop gaming pada umumnya.
Namun, Predator Triton 700 bereksperimen dengan memindahkan trackpad ke atas keyboard.
Hal ini cukup tak lazim bagi pengguna laptop pada umumnya.
Berbicara inovasi, kecanggihan teknologi premium ini juga berbanding lurus dengan harga jual laptop gaming.
Kedua laptop ini dibanderol di atas 40 juta rupiah.
Rizky Renardi, Jakarta.